Indonesia merupakan negara kepulauan terbesar di dunia.
Terbentang dari Sabang hingga Merauke.
Juta kilometer persegi wilayah Indonesia adalah perairan.
Dengan luas wilayah laut yang ada.
Indonesia memiliki potensi kelautan dan perikanan yang sangat besar.
peringatan hari laut sedunia menjadi satu dari banyak peringatan yang terkenal di dunia
Menjadi momentum untuk menyadarkan masyarakat dan mengingatkan kita.
Tentang pentingnya menjaga kelestarian laut.
Untuk bisa turut serta memperingati Hari Laut Sedunia,
Berikut beberapa cara yang bisa dilakukan.
Pertama, minimalkan penggunaan kantong plastik dan sedotan plastik.
Karena kedua sampah ini sangat berbahaya jika mencemari lautan atau termakan oleh hewan laut.
Kedua, gunakan angkutan umum.
Untuk mengurangi polusi udara.
Karena emisi kendaraan bermotor sebagai penyumbang terbesar penyebab pemanasan global.
Di mana salah satu dampak pemanasan global bisa menyebabkan pemutihan pada terumbu karang.
Ketiga, berhematlah dalam menggunakan air.
Karena pembuangan air semuanya akan berakhir di lautan.
Hal ini juga bisa merusak terumbu karang yang menjadi tempat tinggal biota laut.
Keempat, ketika berwisata ke pantai,
Jangan tinggalkan sampah dekat perairan pantai atau membuangnya ke laut.
Sampah plastik membutuhkan waktu lama untuk terurai.
Mikroplastik akan mencemari laut dan bisa mengendap di dasar laut.
Mari jaga laut Indonesia.
Selamat Hari Laut Sedunia.